Hingga siang ini, politikus Gerindra sekaligus Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Belum memberikan jawaban pasti tentang isu pencalonan dirinya sebagai cawapres mendampingi Prabowo Subianto.
Namun ia mengaku sudah membicarakan ke Gubernur Anies Baswedan tentang isu yang berkembang.
Pertama-tama bahwa betul saya tadi dipanggil Bapak Gubernur untuk mendiskusikan beberapa hal yang memang menjadi tugas saya.
Dan setelah itu ada pembicaraan mengenai pemberitaan yang ada di luar.
Dan saya sampaikan update terakhir.
Jadi per hari ini saya masih bertugas di Pemprov DKI per.
Dan tentunya seandainya ada update, ada perkembangan, saya akan sampaikan dan teman-teman media akan pertama diberitahukan.
Jadi ini kita akan lakukan setransparan mungkin.